Sebanyak 10 pelaku usaha mikro kecil dan menengah terbaik memamerkan produknya di gelaran KTT ke-42 ASEAN 2022.
Di Labuan Bajo, Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur pada 9 hingga 11 Mei 2022.
Kehadiran acara internasional ini semakin menumbuhkan rasa percaya diri para pelaku usaha dan perajin untuk meningkatkan kualitas produknya.
Dan penyelenggaraan KTT ke-42 ASEAN 2023 ini secara tidak langsung juga memberikan promosi gratis kepada UMKM untuk menunjukkan produk-produknya kepada masyarakat dunia.
Lantas apakah kemudian pelaku UMKM ini dapat memanfaatkan peluang ekonomi yang didorong dari pelaksanaan pertemuan yang dihadiri sejumlah kepala negara ASEAN ini?
Kita akan membahas ini sudah bersama saya melalui sambungan virtual Ketua Umum Asosiasi Industri Usaha Mikro Kecil dan Menengah Indonesia Hermawati Setyorini.
Selamat pagi Ibu Hermawati, apa kabar?
Baik, selamat pagi Mas Ferdi. Ya, baik.
Terima kasih Ibu sudah bergabung. Kita cukup bangga begitu ya, produk-produk UMKM mendapat tempat, semakin percaya diri.
Apa catatan Anda dengan situasi yang kemarin itu?
Kondisi selama ini, apalagi dalam posisi ASEAN itu.
Sangat berdampak sekali terhadap UMKM.
Apa pun produknya, baik itu kuliner, handicraft, terus termasuk jasa transportasi, jasa penginapan, itu sangat berdampak secara signifikan.
Dan saya sebagai ketua umum sangat menyambut gembira dengan kondisi yang kenaikan atas marketnya dari pelaku UMKM. Itu cuma.
Karena dampaknya luar biasa.
Tidak hanya melulu dari Labuan Bajo, tapi juga di luar daerah termasuk tumbler yang untuk souvenirnya juga diorder dari Jepara.
Jadi dampaknya merata sih sebenarnya untuk UMKM.
Apakah kemudian Anda melihat juga bahwa pelaku UMKM, perajin UMKM ini bisa memanfaatkan peluang ekonomi dari acara-acara atau event-event pertemuan seperti KTT ASEAN kemarin?
Nah.
Ini pengalaman dari yang sebelumnya.
Dari G20 pun sebenarnya UMKM sudah pintar dalam mengambil peluang yang diadakan event-event pemerintah untuk event internasional.
Tinggal pemerintah nanti tetap harus membina, meningkatkan SDM para UMKM di Indonesia.
Karena ini peluang yang sangat besar.
Selain dari produk juga bisa memperkenalkan budaya, pariwisata.
Harusnya sih memang SDM-nya juga harus tetap.
Bu Herma, kalau tadi di VT sebelumnya satu pengrajin itu juga bisa menjual begitu ya hingga 800 produknya.
Ini kita ingin berbicara soal estimasi.
Kira-kira berapa estimasi perputaran uang dari KTT ASEAN 2023 di Labuan Bajo kemarin khususnya untuk produk-produk dan perajin UMKM ini, Bu Herma?
Wah, itu mungkin yang bisa menghitung.
Adalah dari panitia ya di sana.
Tapi kalau melihat dari satu, tidak hanya masalah souvenir, tapi juga tekstil, terus makanan.
Itu mungkin juga ratusan miliar perputaran ekonomi di selama event itu.
Menurut saya itu karena luar biasa.
Saya juga ada anggota juga terlibat juga di sana gitu.
Sangat besar sih Mas, kayaknya bisa ratusan miliar gitu.
Memang di total semua.
Termasuk makanan ya, belum termasuk jasa hotel.
Karena kan juga ada hotel-hotel kecil juga yang dipakai.
Terus transportasi untuk laut itu juga kepake juga kan. Oke.
Pemerintah memang terlihat sekali untuk mendorong bagaimana UMKM ini semakin mendunia begitu ya Bu Herma.
Kementerian BUMN salah satunya juga membangun rumah di waterfront di Labuan Bajo.
Itu kalau saya tidak salah.
Anda melihat komitmen ini akan bisa dijalankan dengan peningkatan peningkatan prospektif prospektif terhadap produk produk ini hingga semakin dikenal hingga masyarakat dunia?
Atau seperti apa Anda melihat ini?
Kalau saya sih yakin ya, UMKM kita ini kan sekarang sudah terpacu untuk berdaya saing sebenarnya.
Banyak produk-produk yang kalau dulu kan orang mencari souvenir biasanya akan mencari ke negara Cina kan.
Tapi jangan salah, UMKM itu banyak sekali di Indonesia yang memang kualitasnya lebih bagus gitu.
Jadi itu yang menjadi dunia tertarik dengan produk-produk UMKM di Indonesia.
Tinggal ya nanti pembinaannya.
Jadi tidak melulu di UMKM yang itu-itu saja.
Tapi juga apa.
Melebar ke UMKM yang lainnya.
Pembinaan seperti apa yang Anda rasa belum cukup untuk kemudian membuat seluruh sektor ini juga tersentuh dan bisa terlibat langsung dalam beberapa event-event yang kelasnya mendunia di Indonesia ini secara umum?
Untuk menjadi berdaya saing itu kan tidak melulu dengan produk yang bagus kan.
Jadi harus ada bantuan.
Untuk legalitas dari UMKM itu dipermudah.
Juga untuk pembiayaan permodalan supaya mereka berkembang.
Tapi untuk misalnya kayak pelatihan digital, terus literasi keuangan itu hampir setiap kementerian itu ada gitu.
Dan pemerintah sepertinya sudah hadir untuk pembinaan seperti itu.
Tinggal untuk kualitas produk maupun apa namanya legalitas itu yang memang harus.
Pemerintah berperan aktif. Menurut saya itu.
Karena kenapa tidak bisa terserap banyak?
Karena kebanyakan UMKM itu legalitasnya mereka kesulitan.
Artinya dalam proses birokrasi begitu, Bu Herma?
Karena persyaratan pasti kalau mereka masuk di event seperti itu kan legalnya harus misalnya punya.
Legalitas sertifikasi halal, misalnya kan NIP gitu kan.
Nah, mereka kadang belum tahu itu caranya untuk mendapatkan itu.
Seberapa sulit kemudian untuk mendapatkan atau menjalani birokrasi itu?
Sebenarnya sih kalau sosialisasinya itu merata, tidak begitu sulit.
Karena kan semuanya sekarang serba online ya, kayak NIP itu mereka bisa mengurus.
Melalui OSS kan.
Hanya saja begitu meng-input, mereka tuh untuk tahap berikutnya mereka kadang kalau gagal mereka udah patah arang gitu loh.
Jadi memang harus ada kayak pendamping sih yang untuk membantu untuk mengurus itu.
Belum sertifikasi halal.
Nanti ke depan juga saya sempat itu apa namanya ada sosialisasi dari HAKI.
Nanti untuk kemasan pun juga harus haki kan.
Jadi harus banyak.
Pemerintah ini melakukan sosialisasi door to door kepada UMKM.
Jadi tidak melulu UMKM yang mencari tahu lewat media sosial, lewat apa namanya websitenya pemerintah.
Tapi juga mereka harus hadir untuk ke daerah-daerah khususnya.
Ini penting ya, karena persoalan birokrasi ini masih juga cukup menyulitkan bagi UMKM.
Agar bisa maju begitu untuk dikenal.
Apalagi sampai ke event event yang sifatnya internasional atau mendunia seperti KTT ASEAN kemarin.
Nah, kalau untuk penghasilan atau UMKM yang sifatnya lokal begitu Bu Herma.
Yang ada di Labuan Bajo sendiri.
Anda mungkin punya pandangan sendiri soal itu?
Untuk omset ya.
Omset dari pelaku UMKM-nya.
Kalau untuk itu kan sebenarnya dari event itu.
Itu perputaran dari ekonominya kan lebih besar daripada hari-hari biasa.
Saya yakin dari UMKM juga akan mendapatkan yang lebih besar, mungkin bisa dari 10 kali lipat dari awal gitu loh.
Jadi sangat besar sih itu pengaruhnya, Mas Ferdi.
Terakhir, apa yang ingin Anda sampaikan untuk terus menjaga komitmen agar UMKM ini bisa terus dikenal?
Dan terus percaya diri dan mendapatkan tempat di masyarakat dunia?
Tingkatkan pembinaan si.
Pembinaan, pendampingan, dan estafet ya.
Jadi tidak melalui UMKM itu.
UMKM yang sudah bisa maju juga dia harus bergandengan tangan dengan UMKM yang belum maju.
Supaya merata itu UMKM yang ada di Indonesia bisa ikut serta, produknya itu bisa dikenal dunia.
Jadi pemerintah juga setelah ini juga bisa meluangkan untuk pasar pasar dunianya.
Marketingnya gitu loh.
Marketnya memang harus diberi peluang dari pemerintah gitu.
Tidak hanya di dalam event internasional di dalam negeri, tapi juga bisa dibawa ke luar.
Itu sih Mas Ferdi kalau saran saya kepada pemerintah.
Baik, dan termasuk juga bagaimana birokrasi dan proses legalitas untuk sebuah UMKM.
Agar perputaran cuannya juga merata begitu ya, Bu Hermawati.
Terima kasih Bu Hermawati sudah bergabung dengan CNN Business dan Referensi.
Pagi ini. Selamat pagi, selamat melanjutkan aktivitas.
Ya, terima kasih Mas Ferdi, sehat selalu.